Seorang bocah perempuan di Malang tewas setelah diserang seekor anjing berjenis pitbull di halaman rumahnya.
Musibah ini terjadi saat korban hendak mengambil mainan di dalam kandang dan anjing peliharaannya tiba-tiba menyerangnya.
Korban tewas di tempat dengan luka cabik di leher dan wajah.
Jenazah RB, bocah 8 tahun korban penyerangan anjing pitbull.
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Syaiful Anwar Kota Malang untuk diautopsi.
Warga Mojolangu Lowokwaru ini tewas dengan kondisi mengenaskan usai mengalami luka cabik di bagian leher dan wajah.
Usai diserang anjing peliharaan keluarganya sendiri.
Peristiwa bermula saat korban hendak mengambil mainannya di dekat kandang anjing pitbull.
Namun tanpa disangka, anjing yang biasa bermain dengan korban malah menyerang korban.
Saat penyerangan terjadi, salah satu anggota keluarga korban sempat berteriak minta tolong warga.
Namun upaya tersebut tidak membuahkan hasil.
Korban tewas di lokasi kejadian akibat luka parah.
Ya main-main ada barangnya yang jatuh yang mendekati anjing.
Akhirnya diambil, dikira anjing itu tidur, tapi ternyata enggak.
Anjing itu akhirnya sama anjing disaut juga, disaut juga.
Akhirnya timbul ada luka-luka di leher dan segalanya, dan timbul sampai saat ini sampai bisa meninggal itu tadi anaknya.
Keluarga korban hingga saat ini belum bisa memberikan keterangan karena masih mengalami trauma.
Sementara anjing pitbull yang menyerang korban dievakuasi anggota Polres Kota Malang.